Kami ingin perubahan dan perbaikan untuk Indonesia.
Saya bertekad saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Political Show.
Dan kita akan bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Tanjung Pura, Pontianak, Kalimantan Barat.
Sudah ada Amin dan juga Anwar.
Silahkan, siapa dulu? Mau Anwar atau Amin dulu?
Siap, terima kasih. Assalamualaikum.
Mahasiswa, hidup rakyat.
Indonesia. Terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan.
Salam hormat untuk para elit-elit partai yang hari ini hadir berdiskusi.
Dan diskusinya asik juga.
Nah, hari ini kita ketahui bahwa.
Tema yang diangkat ya ini tentang.
Perubahan dan keberlanjutan siapa yang mendulang.
Seperti yang kita ketahui bahwa kita sudah mengerucut kepada tiga kandidat di
Yakni Pak Ganjar, Pak Prabowo, dan Pak Anies Baswedan.
Hari ini kita di politik ini saya menilai bahwa.
Ternilai seperti adanya marketing politik.
Artinya para elit partai, para calon itu menjual.
Narasi narasi yang hari ini sedang dibangun seperti itu.
Yakni narasi perubahan dan keberlanjutan.
Nah, narasi-narasi ini pasti.
Oke, narasi-narasi ini pastinya masyarakat juga paham makna dan artinya.
Cuman hari ini kita perlu pertebal, kita perlu pertegas bahwa.
Yang namanya perubahan itu tidak serta-merta adanya langsung jelek langsung perubahan.
Tetapi juga harus memperlanjutkan apa yang sudah diprogramkan pada sebelumnya.
Kemudian yang dinamakan dengan keberlanjutan.
Itu juga tidak serta merta harus berakhir.
Harus ada perubahan.
yang kita harapkan nah pertanyaannya apa nih

Untuk kedua koalisi antara berlanjutan dan perubahan, hari ini kami mahasiswa dengan
Konsisten ingin mengawal isu-isu terkait Perpu Cipta Kerja tentang undang-undang kesehatan yang
Hari ini masih dinilai kurang berpihak pada rakyat, padahal hari ini para calon atau pilpres nanti.
Itu dipilih oleh rakyat dan untuk rakyat pula seperti itu. Nah, perubahan seperti apa yang
Perubahan seperti apa yang ditawarkan terhadap perpu dan undang-undang yang sudah ditetapkan.
Yang hari ini tidak berpihak kepada rakyat. Serta keberlanjutan seperti apa yang dimaksud dari.
Koalisi keberlanjutan tentang hal yang saya sebutkan tadi terkait undang dan terkait.
Perpu yang hari ini masih tidak berpihak kepada rakyat. Baik, terima kasih. Satu lagi.
Tadi Anwar udah Terima kasih, Mbak Nana.
Nah, baik, terima kasih Mbak Nana yang telah memberikan kesempatan saya untuk bertanya.
Kepada elit-elit partai hari ini yang dihadirkan oleh CNN Indonesia. Nah, seperti yang disampaikan
Oleh Presma kami, yakni Presma Radial Anwar, bahwa keberlanjutan dan perubahan.
Adalah suatu hal yang berkesinambungan. Perubahan tentu harus memikirkan sesuatu.
Yang keberlanjutan itu adalah program-program dari Pak Presiden Jokowi.
Yang dinilai adalah suatu hal yang baik perlu dilanjutkan. Perubahan jadi perlu dilanjutkan.
Begitu pula dalam keberlanjutan adalah harus ada suatu hal tawar, harus ada suatu hal yang
Dirubah. Ketika misalnya melakukan keberlanjutan tetapi tidak ada suatu hal yang berubah, itu seperti orang yang tidak memiliki.
Seperti orang yang tidak memiliki value atau
Nilai jual yang ingin dijual kepada masyarakat atau orang Indonesia. Jadi menjadi PR bagi koalisi perubahan.
Dan bagi koalisi keberlanjutan ini adalah bagaimana mensiapkan gagasan-gagasan ataupun.
Perubahan-perubahan yang seperti apa? Karena perubahan itu dalam tanda kutip adalah
Bermakna yang sangat luas. Perubahan seperti apa yang akan ditawarkan oleh pihak.
Koalisi perubahan. Dan keberlanjutan seperti apa? Masa seperti apa, keberlanjutan misalnya.
Keberlanjutan dari Presiden Joko Widodo ini hanya berlanjut saja, tidak ada mengalami perubahan. Mungkin.
Seperti itu, Mbak Nana. Terima kasih Amin dan juga Anwar, perwakilan dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Tanjung Pura Pontianak Kalbar. Saya beri kesempatan ke masing-masing narasumber. Ya.
Waktunya sebentar-sebentar aja ya, soalnya kita udah mau close nih. Bang Zaki, silakan. Tadi narasi.
Seperti apa yang digagas oleh Koalisi Perubahan?
Terutama untuk undang-undang dan juga Perpu Cipta Kerja tadi, terutama untuk undang-undang yang
Tidak berpihak pada kepentingan rakyat. Ya kalau kami jelas lah, kalau undang-undang yang tidak berpihak.
Kepada kepentingan rakyat, itu kami pasti akan tolak. Yang kedua, nanti akan kami review. Itu.
Jelas. Jadi basisnya adalah kepentingan rakyat menurut kami. Ya, teman-teman ini kan BEM Untan.
Pontianak Kalbaran juga tahu dan bisa menyimak. Kami ini menolak Undang-Undang Ciptaker dan juga
Perpu Ciptaker itu konsisten kami, karena bagi kami ini tidak berpihak.
Kepada rakyat gitu. Nah, undang-undang kesehatan kemarin kami juga menolak karena bagi kami banyak.
Menunjukkan ketidakberpihakan. Tetapi kalau kami bagaimanapun, saya senang tadi dengan teman-teman.
Dari BEM Untan ya, Kalbar ini sangat-sangat kritis ya. Harapan kami tentunya.
Mahasiswa bisa terus mengawal siapa pun nanti yang terpilih, apakah Mas Anies Baswedan misalnya, ya kan, terpilih nanti sebagai presiden, tolong kawal terus.
Kami di koalisi perubahan pada saat memimpin negeri ini 2024 sampai 2009 gitu loh.
Narasi perubahannya apa yang ditawarkan Bang Jakfar oleh Koalisi Perubahan untuk undang-undang?
Yang tidak berpihak pada kepentingan rakyat tadi. Dalam proses undang-undang, seluruh undang-undang.
Yang tidak berpihak tentu direview dan direvisi dalam proses berikutnya. Begitu juga undang-undang.
Yang tidak lagi sesuai dengan semangat zamannya. Undang-undang akan direvisi ya? Iya dong. Termasuk yang disepakati.
Oleh Nasdem juga banyak loh.
Nasdem itu sepakat semua loh.
Per periode per periode undang undang itu direvisi, Mbak Nana.
Tergantung bagaimana proses di legislasi dan pemerintahnya.
Termasuk yang diciptakan Pak Jokowi juga bisa dikoreksi oleh teman teman PDIP di proses berikutnya.
Jika dianggap tidak lagi memiliki semangat zamannya.
Itu biasa saja proses revisi undang undang itu.
Apalagi kemudian dianggap tidak berpihak pada rakyat.
Saya senang melihat bahwa dari survei Mas Umam ada 43% rakyat yang sangat menyukai.
Bahkan menginginkan perubahan itu menandakan bahwa optimisme Mas Anies menjadi presiden menurut saya sudah besar.
Tinggal nanti bagaimana proses di kerjasama politik tiga partai ini.
Kalau ada mungkin bertambah di kemudian hari.
Meningkatkan perubahan apa narasi perubahan ini menjadi semangat yang lebih luas di.
Tengah rakyat. Gitu, Mbak Nana.
Bang Putra dari PDI Perjuangan.
Apa narasi keberlanjutan ataupun percepatan yang ditawarkan?
Terutama untuk undang-undang yang tidak berpihak pada kepentingan rakyat itu bagaimana tuh?
Kalau saya simak benar-benar apa yang disampaikan mahasiswa tadi ya.
Mahasiswa tadi menyampaikan bahwa keberlanjutan itu bukan berarti adalah perubahan yang ekstrim.
Yang mereka maksudkan keberlanjutan itu adalah hal-hal terkait dengan percepatan.
Pelayanan-pelayanan masyarakat harus dilakukan percepatan.
Tentunya ini tergantung.
Siapa figur yang punya kemampuan untuk melakukan percepatan.
Ini kan penting.
Bagaimana kita mengangkat figur itu berangkat dari bawah.
Figur yang pernah dan berkali-kali dipilih oleh rakyat dan dipercaya oleh rakyat.
Kalau saya melihat, mohon maaf ya.
Ini rekornya Pak Ganjar mirip-mirip Pak Jokowi.
Pak Ganjar 5 kali menang, tidak pernah kalah.
Pak Jokowi 5 kali menang tidak pernah kalah.
Pak Jokowi empat kali.
Pak Ganjar 4 kali menang dan mau menang lagi jadi 5.
Nana, kita bicara demokrasi.
Strata tertinggi dalam demokrasi itu adalah dipilih langsung oleh rakyat.
Dipercaya oleh rakyat.
Nah, dalam konteks ini merit system itu berlaku.
Dan mahasiswa tahu kok.
Mahasiswa tahu ya siapa yang qualified.
Siapa yang berkompeten untuk bisa melanjutkan bahkan mempercepat.
Dan terakhir untuk mahasiswa.
Mahasiswa please harus jadi pemain lah di 2035.
Jangan jadi penonton.
Dan itu hanya bisa dilakukan dengan percepatan.
Dan Pak Jokowi tahu itu.
Belum tentu Pak Jokowi mau berlanjut loh.
Beliau maunya cepat.
Bukan cuma sekedar berlanjut.
Jadi yang cepat itu siapa?
Kalau dari PDI Perjuangan Mas Ganjar?
Tentunya Pak Ganjar.
Yang mirip sama Pak Jokowi kan Pak Ganjar.
Dan bisa lebih cepat.
Itu nanti waktu yang akan membuktikan di TPS nanti, Bang.
Narasi keberlanjutannya apa?
Yang ditawarkan untuk undang undang yang tidak berpihak pada kepentingan rakyat?
Pemerintah dan DPR sama sama mensahkan undang undang.
Tentu tujuannya untuk kepentingan rakyat.
Kalau suatu saat nanti.
Tahun ke depan.
Atau 15 tahun.
Seperti yang disampaikan Mas Jafar.
Bahwa undang undang itu tidak relevan lagi.
Tentu akan direvisi.
Saya di Komisi 6.
Sekarang kita lagi mau revisi Undang Undang Perlindungan Konsumen.
Yang menurut kami tidak relevan lagi.
Yang akan kita revisi.
Kita akan kejar dua undang-undang ini.
Sebelum pemerintahan Pak Jokowi selesai.
Itu contoh kita merevisi undang undang yang kita anggap.
Tidak cocok lagi dengan kondisi zaman.
Soal perubahan ataupun percepatan.
Kita tentu sekali lagi bicara komitmen.
Komitmen itu harus dipegang.
Antara mulut dan perbuatan.
Jangan sampai mulut manis.
Ini maksudnya apa nih?
Mengarah ke siapa ini?
Nggak seindah di lapangan gitu loh.
Bagaimana melakukan percepatan?
Orang di kampungnya jangan rusak di mana-mana gitu loh.
Jadi sekali lagi.
Mari kita berpolitik yang rasional.
Yang rasional dan objektif saja. Gitu lah.
Jadi mari kita saling menonjolkan kebaikan.
Tanpa perlu sebenarnya menyindir satu sama lain.
ini yang bangga
Soalnya perubahannya nggak laku. Ya.
Perubahannya nggak laku.

Kita ke sana. Karena
Kampanye.
Asik sendiri.
Mahasiswa tadi nanya.
Mas tadi nanya.
Seperti apa platform perubahan?
Nanti kita ketemu di Pontianak, teman-teman.
Oh, ini buat kampanye ini.
Sini, aduh. Nanti.
Lanjut ya. Saya sebenarnya pengen.
saya sebenarnya ingin menyaksikan beberapa hal
Bicara perubahan.
Tapi jangan bicara fitnah.
Oke, negatif campaign boleh.
Black campaign nggak boleh. Sepakat.
Jangan dibilang orang kafir.
Kita dengarkan.
Nggak sesuai ulama itu penting loh. Ya, ini Itu.
Jangan dilanjutkan.
Ini waktunya udah habis.
Nanti dilanjut di episode berikutnya.
Setelah ini kita akan dengarkan bersama sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Teman-teman Komika seperti apa?
kita harus jelaskan terlebih dahulu
jangan kemana mana tetap bersama kami di politikalshow